Bagi Anda yang akan mudik ke arah Garut dan Tasikmalaya kan hanya ada satu jalur ya setelah keluar gerbang tol Cileunyi.
Tapi kalau yang mau mudik ke Sumedang ada dua jalur nih, jalur tol Cisumdawu dan juga jalur non-tol.
Nah, saat ini saya sedang berada di Cileunyi dan saya akan mengajak Anda untuk menjajal kedua jalur tersebut. Meninggalkan Cileunyi, kemudian saya memasuki kawasan Jatinangor. Melewati Jatinangor, saya memasuki Tanjung Sari. Titik ini merupakan salah satu titik
Yang perlu diwaspadai karena kerap terjadi kepadatan kendaraan. Adanya angkutan kota yang menaikkan dan menurunkan.
Penumpang sembarangan serta mengetem dengan tidak tertib di depan Pasar Tanjung Sari, menimbulkan antrean kendaraan. Karakteristik jalan di jalur arteri ini sempit. Terdapat dua lajur yang digunakan untuk dua arah.
Jalannya pun berkelok dengan tanjakan dan turunan, terutama di kawasan Cadas Pangeran.
Kawasan ini pun menjadi titik yang perlu diwaspadai karena rawan longsor dan kecelakaan.
Di sepanjang jalan ini nampak deretan penjual oleh-oleh.
Kita lewat akses non-tol, kita bisa berhenti di pusat oleh-oleh dan beli oleh-oleh ubi Cilembu seperti ini.
Mengakses jalur arteri dari Cileunyi ke Sumedang memerlukan waktu sekitar 51 menit.
Kondisi arus lalu lintasnya pun lancar, meski sempat ada perlambatan laju kendaraan di Pasar Tanjung Sari.
Jalur arteri sudah saya coba.
Nah, sekarang saya akan mengakses jalur tol Cisumdawu.
Jalan Tol Cileunyi Sumedang Dawuan merupakan jalan tol yang menghubungkan Bandung dengan Sumedang, Majalengka, dan Cirebon.
Memasuki gerbang tol, saya disuguhkan pemandangan alam yang dapat memanjakan mata.
Nampak pegunungan dan perbukitan yang asri.
Menariknya, terdapat terowongan kembar sepanjang 472 meter yang menjadi ikon Tol Cisumdawu.
Kondisi jalan sepanjang 17 km ini terpantau baik.
Namun pengemudi diimbau untuk tetap fokus.
Mengingat di sepanjang jalan hingga gerbang keluar tol tak ada rest area atau tempat beristirahat.
Sehingga jalanan terasa monoton dan dikhawatirkan menimbulkan rasa kantuk pada pengemudi.
Kontur jalan yang berkelok serta naik turun juga perlu menjadi perhatian pengemudi.
Itu dia perjalanan saya ke Sumedang dengan menggunakan tol Cisumdawu.
Diperlukan waktu sekitar 30 menit dengan harga Rp36.500.
Pilihan dikembalikan lagi kepada Anda untuk ke Sumedang, apakah akan melalui jalur tol atau jalur non-tol.
Rizka Rizlia, Rusman Rusmana, Kabupaten Sumedang.